Terdakwa kasus terorisme Aman Abdurrahman telah dijatuhi vonis hukuman mati oleh Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Selanjutnya terpidana dapat melakukan upaya hukum lainnya atau menjalani hukuman sesuai putusan majelis hakim.
Usai vonis hukuman mati, Aman Abdurrahman harus menempati fasilitas penahanan yang disediakan negara.
Sampai vonis majelis hakim ini bersifat inkrah atau berkekuatan hukum tetap.
Namun sampai saat ini masih belum ditetapkan di mana Aman Abdurrahman akan ditempatkan.
Sampai saat ini hingga persidangan dia saat ini ditempatkan di Makobrimob.
Bahwa penempatan Aman Abdurrahman tentunya harus dibicarakan, bukan hanya dari pihak Direktorat Jenderal Pemasyarakatan.
Tapi juga bersama dengan BNPT, Densus, dan Kejaksaan.
Ya, jika hasil koordinasi kita, hasil sidang TPP kita bersama dengan BNPT, Densus, dan Kejaksaan.
Menetapkan bahwa yang bersangkutan harus ditempatkan di lapas.
Maka Lapas High Risk Nusa Kambangan.
Bisa menjadi pertimbangan penempatan yang bersangkutan.